PT Jasa Marga berencana mengalih profesikan sekitar 1.300 karyawannya dari sebelumnya penjaga gardu tol menjadi pegawai di kantor.
Hal ini dilakukan seiring dengan pembelakuan gerbang tol otomatis.
Direktur Sumber Daya Manusia dan Umum Jasa Marga Kushartanto Kuswiranto mengungkapkan perseroan tak ingin mengambil langkah pemutusan hubungan kerja bagi para karyawan.
Program alih profesi ini diawali dengan diklat kompetensi karyawan sesuai dengan minat yang dipilih.
Namun untuk tahap awal Diklat cuma menawarkan 900 posisi baru bagi karyawan gardu tol.
Beberapa posisi baru yang ditawarkan di antaranya bagian administrasi perusahaan, pelayanan pelanggan, dan pengolah data.
Sementara itu sisanya 400 karyawan lain masih bisa memilih opsi menjadi wirausaha yang dibina oleh perseroan.